Presdir dan founder dari Astronacci International, Gema Goeyardi.
Selamat pagi, Pak Gema.
Selamat pagi.
Sebelum kita membahas untuk pekan ini, mungkin kita harus kembali dulu ke pekan lalu.
Itu IHSG masih didominasi di zona merah. Apa yang menjadi sentimen utamanya?
Oke, selamat pagi pemirsa.
Indeks harga saham gabungan melemah, tetapi pelemahan ini menurut Astronacci adalah pelemahan sementara.
Based on the financial astrology cycle, kita melihat bahwa pada saat ini matahari berada di Aquarius.
Dan pada saat nanti ke Taurus itu kurang lebih sampai 2 bulan mendatang.
Statistic base melihat bahwa kecenderungan tren akan bergerak di dalam bullish trend. Ya.
Katalisnya apa? Sampai hari ini belum ada katalis yang akan mendongkrak dia naik.
Tetapi kita percaya katalis itu akan datang pada saatnya.
Dan kalau berdasarkan dari tanggal yang sudah kita buat, kita akan melihat bahwa 9 Februari sampai 2 Maret 2017 itu ada tendensi bull.
Artinya harga open atau harga pembukaan pada tanggal 9 Februari itu nantinya akan lebih rendah.
Dibandingkan penutupan di Maret, artinya Maret nanti akan naik ya.
Kemudian 10 Maret sampai 31 Maret itu juga akan bull.
Artinya di dalam satu bulan ke depan kita akan bergerak di dalam kondisi bull.
Sedangkan untuk target IHSG sendiri ini terus akan berlanjut.
Target tahun ini dari Astronacci adalah 5.800.
Pergerakannya di dalam wave 5 continuation.
Ini dari sisi price action ya, dari sisi technical analysisnya.
Kalau kita melihat dari secara makronya, sejak dipegang oleh Bu Sri Mulyani ini nampaknya keuangan lebih stable.
Kemudian fund manager atau investor asing juga melihat tentang stabilitas politik di Indonesia.
Dan politik di Indonesia ini lucunya bukan lagi mengenai tentang presiden dan seterusnya.
Tetapi lebih ke gubernur dari DKI ini sendiri.
Karena ada proses hukum terlibat di dalamnya.
Ini akan menjadi satu katalis, di mana katalis ini akan membuat confidence foreign fund terhadap bangsa kita.
Apakah country risk kita akan tinggi dilihat dari fairness daripada pengadilannya nanti Pak Basuki Cahayapurnama.
Ini akan berdampak.
Besar dampaknya dari
Oh, cukup besar.
Pada saat kita melihat ya terjadinya unfairness di dalam proses pengadilan ini.
Yang kita predict adalah ini akan membuat orang sudah malas untuk berinvestasi di Indonesia.
Karena orang akan melihat daripada saya taruh di Indonesia dengan negara yang memiliki kepastian hukum tidak jelas.
Lebih baik saya move ke Thailand atau ke Filipina yang PE-nya kurang lebih dengan Indonesia.
Ini menjadi satu faktor yang sangat diperhatikan nantinya.
Oleh karena itu saya percaya bahwa Presiden Jokowi juga melihat ini.
Dan bekerja keras bersama-sama, penertiban-penertiban terus dilakukan.
Di sektor keuangan Bu Sri Mulyani sudah luar biasa ya.
Nah, tapi semua itu price in dengan harga.
Oleh karena itu kita para chartist kita akan melihat bahwa price action itu sudah menggambarkan apa yang akan terjadi.
Di sini kita melihat bahwa indeks masih berpeluang dan besar peluangnya untuk terus bull selama period yang tadi saya berikan.
Pada saat matahari memasuki Taurus itu kurang lebih nanti di akhir April.
Itu setidaknya saham-saham big caps itu masih akan memimpin.
Dan di tahun 2017 awal semester 1 yang akan memimpin banking stock.
Dan apakah itu sebesar apa faktor dari pilkada terhadap pelemahan tersebut?
Kalau kita lihat market tuh udah tahu sebenarnya siapa yang akan menjadi pemenang.
Dan market juga pasti sudah tahu akan terjadi dua putaran.
Tidak ada tanda-tanda di sini bahwa market akan tiba-tiba turun di bawah
Dan pelemahan yang ada di sini masih kita kategorikan sebagai the secondary reaction.
Atau reaksi dari kenaikan sejak tanggal 24 Januari itu kan naik terus ya.
Jadi pelemahannya hari ini sampai minggu lalu itu terus ya melemah.
Tetapi kita percaya bahwa start dari hari ini ada satu opportunity bahwa indeks ini akan terus kembali recover.
Gitu. Setidaknya kalaupun hari ini tetap merah,
Besok paling lambat harus mulai up.
Tapi jika kita lihat juga di pekan lalu bukan hanya nilainya, bukan levelnya saja yang terkoreksi.
Apakah masih seputar sentimen yang sama?
Ataukah ada sentimen wait and see sekarang yang dihadapi oleh investor?
Dan kita bahagia kalau market lagi turun, transaksinya lesu itu bagus.
Artinya apa? Orang juga lagi males trading.
Terus kemudian harga itu turun.
Itu secara psikologi marketnya is a sign of bullish trend gitu.
Bahwa jangan sampai waktu kondisi marketnya lagi turun, semua orang berbondong-bondong panic selling.
Ini yang bahaya berarti.
Ada sesuatu yang sebenarnya big fund itu tahu tetapi belum terdistribusi.
Lalu mereka keluar duluan.
Karena news itu biasanya selalu akan keluar terlambat.
Nah, di dalam kasus ini pelemahan yang terjadi sejak 4-5 hari.
Mulai dari tanggal 13 Februari itu terus melemah.
Ini dengan volume yang tidak begitu besar dan market yang cukup lesu.
Ini artinya apa? Market nggak setuju market mau turun.
Ya, jadi pelaku pasar tidak setuju dan berharap minggu ini harusnya akan recover.
Dan kita lihat mudah-mudahan volumenya besar.
Baik, kita akan langsung ke perkiraan IHSG minggu ini.
Dan kita juga lihat ini adalah pembukaan saat ini.
Detik dan langsung rebound sesuai ekspektasi Pak Gema.
Jadi sampai seberapa jauh ini akan rebound?
Kalau kita bicara hari ini, dia akan berjuang naik di atas 537.
Jadi ya sebentar lagi.
Minimal dia harus tembus 537.
Jadi 8 poin lagi.
Itu adalah gerbang dia untuk terus naik.
Harapan saya adalah ditambah 4 hari dari sekarang.
Mudah-mudahan angka 54 akan kembali.
Sentimen apa yang bisa dicermati oleh para investor untuk khusus minggu ini?
Hari ini tidak ada lagi.
Terus tidak ada lagi yang namanya hoax tentang pemilihan pilkada.
Itu udah lewat.
Dan sekarang mereka akan lihat ke depan.
Jadi hari ini Trump sedang euforia.
Dia lagi pergi ke Boeing dan seterusnya.
Dan belum akan memberikan satu kebijakan yang aneh-aneh.
Saya rasa Dow Jones juga akan recover.
Dan tidak terlalu banyak sentimen dari global juga.
Sehingga indeks memiliki kesempatan untuk kembali kepada jalur dia.
Di mana jalur dia harusnya udah berangkat ke atas.
Dan kita percaya bahwa koreksi-koreksi yang terjadi sebelumnya.
Hanya bersifat sementara.
Mudah-mudahan terus naik ke atas.
Kalau sektor-sektor apa saja yang bisa kita cermati juga?
Kalau indeks naik pasti ada lokomotifnya.
Dan lokomotif di Indonesia itu tidak lepas daripada big caps dari saham perbankan.
Kita punya BNI.
Saya top picks-nya adalah BNI.
Dan kita tetap percaya BRI tetap akan mendukung ya.
Terus kemudian dari sektor mining.
Itu juga dari batu bara.
Mudah-mudahan bisa terus naik.
Dan manufaktur seperti Astra International.
Itu akan oke.
Saya melihat ada Ali.
Ali ini bisa dipertimbangkan.
Bagi yang penyuka CPO.
Penurunan yang berminggu-minggu ini harusnya akan berakhir mulai dari minggu ini ya.
Di akhir Februari.
Terus kemudian akan mulai rally lagi sampai bulan Maret.
Apakah akan ada net sell yang dilakukan oleh investor?
Nggak ada masalah.
Itu terjadi setiap hari.
Pada akhirnya kita akan melihat di tengah-tengah net sell harga juga bisa naik.
Jadi not a big deal.
Jadi Anda jangan terlalu melihat.
Untuk pemirsa juga.
Berarti kita ikut sell.
Nggak selalu begitu.
Saya selalu mengajarkan bagaimana kita melihat price action.
Atau karakter pergerakan harga.
Sampai jangka waktu tertentu.
Kalau kita percaya dia akan up.
Misalnya sekarang BNI akan up.
BRI akan up.
Itu urusan mereka.
Karena mereka juga perlu adanya sirkulasi dana investasi.
Kalau pekan ini apakah berpotensi nih kan?
Tadi kan akan naik terus nih 4 hari ke depan.
Dan apakah berpotensi untuk menembus 5.400?
Jadi kemarin turun dari tanggal 13 4 hari.
Kalau market dalam kondisi normal.
Maka dalam 4 hari ke depan.
kembali ke lima empat ratus dua puluh dua
Nah, dari Astronacci kita punya Eye of Future di sini.
Saya sudah siapkan tanggal-tanggalnya.
Kalau kemarin kita perhatikan dia melemah ya.
dia melemah itu dari tanggal tiga belas kemudian sampai tanggal dua puluh satu
Maka gateway berikutnya.
Seharusnya kalau hari ini dia berhasil menguat.
maka target penguatan berikutnya ada di tanggal dua puluh tujuh sampai dua puluh delapan
jadi harusnya mudah mudahan penguatan yang tadi itu berlanjut sampai dua puluh tujuh dan dua puluh delapan

Bagaimana jika kita bicara dengan nilai tukar rupiah?
Nilai tukar rupiah terakhir-terakhir ini sudah tidak.
Pekan lalu masih ditutup di zona negatif tapi ya.
Dan ini rupiah akan terus dipertahankan sampai bulan Mei.
antara tiga belas dua ratus lima puluh sampai tiga belas tiga ratus lima puluh
Nah, ini kita lihat rupiah pada pembukaan hari ini.
Apakah ini akan terus berlangsung sepanjang pekan ini?
Kita lihat average di 13.350.
Ini akan dijaga di situ.
Jadi kurs nilai tengah ini sejak dipegang Ibu Sri Mulyani.
Volatility daripada rupiah benar-benar di keep sama beliau.
Dijaga habis dari sejak 2016 ya kurang lebih.
Itu sempat ada pelemahan sampai 13.350-an.
Ini akan standby di sini.
Dan ini akan nanti dipengaruhi oleh defisit neraca perdagangan Indonesia.
Tapi saya pikir sampai Mei nanti tidak akan sampai 13.700 seperti itu.
Pasti akan dijaga di level ini.
Selama tidak ada krisis di politik.
Jadi yang akan membuat ini.
Ekonomi Indonesia udah fine.
Mereka bisa dikatakan kita cukup stagnan.
Lebih ya.
Yang akan menjadi faktor krisis untuk ini adalah politics.
Di luar dari itu tidak.
Tadi Anda bicara juga soal defisit neraca perdagangan.
Bagaimana dampaknya terhadap rupiah secara jangka panjang?
Secara jangka panjang kalau kita perhatikan.
The worst case, angka ini kembali ke 13.000.
Karena saya akan combine dengan support resistance yang pernah ada.
Cukup jauh dari posisi sekarang ya.
Dan itu pun hanya akan bertahan sebentar.
Akan dijaga nilai keseimbangannya.
Dan ekonomi di angka 13.350 nampaknya masyarakat bisa terima gitu.
Pelaku industri juga merasa nyaman di level ini.
Kita parameternya juga dari airlines company ya.
Jadi beberapa airlines ini kan sensitif terhadap oil.
Dan kemudian terhadap US dollar.
Dan eksportir kayak misalnya coal.
Terus dari CPO dan seterusnya.
Di angka ini mereka juga tidak terlalu volatile.
Jadi Anda bisa melihat.
Di mana sih angka yang kira-kira industri itu bisa menerima atau tidak.
Kalau ini diangkat lagi ke 13.000.
Nanti yang rontok saham api.
Kemudian CPO-nya mulai lari.
Terjadi volatility yang tidak bisa dikontrol.
Sehingga saya melihat bahwa pemerintah ini pintar.
Dia sudah menemukan rata-rata yang kira-kira ekonomi ini akan stable.
dan itu angkanya sekitar tiga belas tiga ratus
Lewat dari itu akan ada sektor yang sangat volatile.
Dan ekonomi nampaknya akan agak susah dikendalikan.
Khususnya importir-importir yang sekarang bisa dikatakan Indonesia ini base-nya importir ya.
Dan mereka ngedrive ekonomi Indonesia dari sektor itu.
Nah, ini yang dijaga oleh saya yakin dari Kementerian Keuangan mereka melihat hal ini. Gitu.
Baik, jika kita bicara soal rupiah tidak terlepas dari BI rate dan the Fed rate.
Seperti kita tahu, the Fed rate ini berpotensi juga untuk dinaikkan pada bulan Maret.
Apakah akan ada aksi yang serupa dari
Bank Indonesia sendiri?
Bank Indonesia itu kalau dulu mungkin Menteri Keuangannya yang sebelum yang ini.
Mereka memiliki dalam tanda kutip sedikit latah.
Yang satu naik, dia ikut naik.
Tetapi Bu Sri Mulyani memiliki satu standing point yang cukup jelas.
Dia hanya akan naikkan kalau memang diperlukan.
Tetapi bagaimana dengan Amerika?
Kita Astronacci aktivitas kita juga ada di Amerika gitu.
Sehingga kita melihat ground check di sana.
General aviation di situ juga luar biasa.
Dari mana saya melihat?
High net worth yang ada di Amerika.
Mereka sekarang sangat aktif bepergian dengan charter pesawat jet dan seterusnya.
Kemudian consumer, dan saya ke market.
Ke real market di Amerika.
Mereka tidak terlihat sedikit adanya stressful ya.
Ada chance Yellen akan naikkan lagi.
Untuk BI rate. Kapan?
Pada saat pengumuman itu Maret atau next period.
Yang jelas Amerika memiliki satu ekonomi yang getting better.
Dan mereka tidak akan terus dikasih rate di bawah.
Pasti akan pelan-pelan naikkan.
Baik, terima kasih Pak Gema Goeyardi telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business. Alright, thank you very much.